Ya, sosok ibu memang punya peran penting untuk buah hatinya, termasuk untuk bocah-bocah lucu yang sebentar lagi akan kami tayangkan.
Iya, dan ternyata mereka juga punya ucapan spesial loh buat ibu tersayang di hari istimewa ini. Berikut ini videonya.
Baik hati, suka bercanda-bercanda. Ibu aku.
Itu nggak kayak gitu. Menurut aku, Bunda itu orangnya tegas. Kalau ngajarin aku itu baik. Sama Bunda itu orangnya penyayang. Ubu cerewet tapi masih sayang aku.
Stop lagi.
Terus suka bercanda.
Nanti Louis itu suka ngasih surprise.
Kalau aku lagi nyari barang, aku kan.
Nggak ketemu gitu.
Pas dicariin sama mama aku itu langsung ketemu.
Mama itu orangnya suka kiss.
Terus mama itu suka cium-cium Kinas.
Bunda orangnya baik.
Itu kadang-kadang suka pemarah.
Kalau lagi tidur sama Bunda.
Kenapa? Karena bisa peluk sama bisa bercanda-bercanda sebelum tidur.
Kayak coklat cake atau kalau enggak pancake nanti.
Saat aku belajar, Mama selalu mendampingiku untuk belajar.
Dan Mama juga merawat rambutku yang panjang ini.
Sama aku paling suka pas ibuku sama aku dan main sama aku.

Mama.

Mama.
Aku menjadi.

Selamat Hari Ibu, Mama.